Selanjutnya marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Dilanjutkan dengan pernyataan peluncuran GovTech Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia.
Yang saya hormati para Menko, para Menteri.
Yang saya hormati para gubernur, bupati, dan wali kota yang hadir.
Yang mulia Duta Besar negara-negara sahabat,
Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia.
Saya ingin menggarisbawahi, ingin menekankan kembali bahwa
Bukan mempersulit dan bukan malah memperlambat.
Sehingga seharusnya yang menjadi tolok ukur adalah kepuasan masyarakat.
Adalah manfaat yang diterima masyarakat.
Adalah kemudahan urusan masyarakat.
Tapi bagaimana bisa lebih mudah kalau di kementerian, di lembaga.
Di pemerintah daerah, provinsi, kabupaten, kota.
Ini ada kurang lebih 27 ribu.
Aplikasi, 27.000 platform yang berjalan sendiri-sendiri.
Yang kerjanya juga sendiri-sendiri.
Tahun ini saja kemarin kita cek, waktu membuat anggaran, ada Rp6,2 triliun.
Yang akan dipakai untuk membuat aplikasi baru, membuat platform baru.
Satu kementerian ada lebih dari 500 aplikasi, bayangkan.
Karena setiap mungkin dulu setiap ganti menteri, ganti aplikasi, ganti dirjen, ganti aplikasi.
Sama di daerah, ganti gubernur, ganti aplikasi, ganti kepala dinas, ganti aplikasi.
Itu yang kita hentikan dan tidak boleh diteruskan lagi.
Saya enggak akan tanya yang lain, karena kalau tanya mesti lebih dari itu, banyak yang lebih dari itu.
Ada yang lebih dari 5.000, saya enggak tunjukin di kementerian mana.
Jadi sekali lagi, Kementerian Kesehatan aplikasi sendiri, layanan pajak aplikasi sendiri.
Untuk layanan pendidikan aplikasi sendiri, semua.
Kalau sudah ada yang baru, ada yang baru, apa yang terjadi?
Dan untuk meningkatkan daya saing Indonesia, tadi sudah disampaikan oleh Menteri Menpan RB.
Semacam jalan tol untuk
Digitalisasi pelayanan publik negara kita.
Kita juga harus memperkuat transformasi GovTech kita.
Di situ ada layanan pendidikan, layanan kesehatan.
Ada layanan izin usaha, ada perpajakan, dan lain-lainnya.
Memang ini adalah tahap awal kita memulai.
Tapi enggak apa, saya kira migrasinya memang harus bertahap.
Yang penting dimulai dulu.
ASN-nya, ASN digitalnya.
Kemudian diperbaiki terus dan dilanjutkan secara bertahap.
Terakhir saya titip setiap kementerian lembaga.
Dan pemerintah daerah harus bersama-sama.
Melakukan integrasi dan interoperabilitas.
Tidak boleh ada lagi alasan ini dan itu.
Karena merasa datanya milik saya.
Datanya milik Pemda saya.
Tinggalkan praktek-praktek lama.
Tinggalkan mindset-mindset lama.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Secara resmi saya luncurkan.